Janji ya, jangan sampai ada yang tahu.
Permisi, Bu Bos.
Yang bener aja dong, Mi.
Masa minta ganti rugi sama kita?
Pokoknya Mami gak mau tahu.
Kan harga cermin itu mahal.
Emang belinya pakai daun apa?
Ih, Mami hitungan banget sih.
Mami gak asik.
Kalian berani ngata-ngatain mami ya?
Uang jajan kalian selama sebulan.
Semenjak kita bantuin Nina.
Kita apes mulu ya.
Gara-gara hantu Nina.
Kalau gitu minta ganti aja sama hantu cilik itu gimana?
Suka ngada-ngada deh.
Aku cuma diajak pergi sama Kak Vita.
Dan kalau ada apa-apa.
ya makasih cindy

Mas ini perhatian banget sih.
Makin susah.

Danan, kamu kenapa?
Kamu lihat apa sih?
Enggak.
tuh baik baik aja
Baik-baik aja.
Aku pulang dulu ya.
aku pulang dulu ya
Rebel masih sakit ya?
Enggak kok, Nin, cuma butuh istirahat. Maafin Nina ya, gara-gara Nina Tribel jadi gini.
Apa Pribel bakalan baik-baik aja? Cuman sementara doang. Sementara ini aku nggak.
Bisa keluarin kekuatan aku, Nin. Nina nyesel banget. Maafin aku ya, Peri. Ini semua gara-gara aku. Gak apa-apa kok, Nin.
Kamu jangan sedih ya. Aku harus.
Bisa nyentuh manusia biar aku bisa mandiri. Emang nggak ada caranya? Ulala.
Ada caranya, Nina. Peri baru ingat. Gimana, Peri? Ada satu orang yang bisa bantuin kamu. Siapa, Peri?
Kakek Sakti. Kakek Sakti? Iya, cuman dia yang bisa.
Kakek Sakti sangat hebat. Dia berkelana ke mana-mana.
Dia yang bantuin hantu-hantu kayak Nina.
Wah, kakek sakti hebat banget.
Aku bisa ketemu kakek di mana?
Kakek Sakti sembunyi di Bukit Nusa, Nin.
Ke ruangan saya sebentar.
Ada apa, Bu Bos?
Jangan keras-keras ngomongnya.
Ya, siap Bu Bos.
Ini semua perhiasan simpenan saya.
Dan saya minta tolong kamu bawa ke pegadaiannya hari ini.
Loh, buat apaan, Bu Bos?
Saya ada perlu sedikit.
Tapi jangan sampai ada yang tahu ya.
Terutama Pak Tama.
Pak Tama nggak boleh sampai tahu.
Janji ya, jangan sampai ada yang tahu.
Iya, Bu Bos, saya janji.
Oh, enggak.
Kita kok.
jangan sampai ada yang tau
Oke.
tidak ada yang tau
Ya.
Bakar ya.
Habis dari Pegadaian.
Iya, Pak Bos.
Mukanya kenapa begitu? Muka.
Muka saya kenapa, Bos?
Aku gak butuh uang.
Iya sih, Pak Bos.
Lagi ada perlu.
Enggak deh, Pak Bos.
Saya nggak enak, takut ngerepotin.
Pak Bos, saya permisi dulu ya, Pak Bos ya.
Kamu terima ya.
Kamu pasti butuh.
Gak usah, Pak Bos.
Gak apa-apa, ambil aja.
Gak usah, Pak Bos.
Ya udah deh kalau maksa.
Nggak jadi deh, saya berubah pikiran.
Kamu pasti butuh.
Makasih ya, Pak Bos. Ya.
Ini Bu Bos.
Makasih banyak ya, Fit ya.
Sama-sama, Bu Bos.
Kenapa Bu Bos nggak terus terang aja sih sama Pak Bos?
Pak Bos itu kan orangnya baik, Bu Bos.
Pasti dia bisa ngebantuin Bu Bos.
Jadi gak enak.
Gara-gara saya kamu terpaksa bohong.
Tapi ini urusan yang penting banget.
Dan Pak Tama nggak boleh sampai tahu.
Yaudah, saya harus pergi.
Saya pergi duluan ya.
Iya, Bu Bos.